Kawanan hiu muncul secara tiba-tiba di Pantai Nusa Dua Bali, Kamis sore kemarin.
Ya, fenomena ini mengundang perhatian para wisatawan untuk melihat lebih dekat.
Suasana berbeda terlihat di Pantai Nusa Dua Bali Kamis sore 22 Agustus 2019.
Para wisatawan yang tengah berada di pantai.
Dihebohkan dengan kemunculan gerombolan hiu yang tiba-tiba muncul hingga ke bibir pantai.
Sejumlah wisatawan melihat lebih dekat momen langka tersebut.
Ada pula wisatawan yang kaget melihat kawanan hiu saat asik berenang.
Gerombolan hiu ini merupakan jenis black tip yang bersifat tidak agresif atau ganas.
Sehingga wisatawan tetap aman berenang asalkan tidak mengganggu secara langsung.
Nggak ganas itu, nggak menyerang siapa. Kalau dia tidak disentuh dia atau bagaimana tuh, atau diinjak itu nggak digigit ya. Kalau hanya orang berenang sini banyak yang berenang, nggak ada yang digigit kok.
Belum diketahui alasan pasti munculnya hiu dengan jumlah banyak ini.
Namun ada dugaan karena banyaknya ikan yang menjadi makanan hiu di sekitaran pantai Nusa Dua.
Nandang Risada Astika, Nusa Dua, Bali.